Ned, kali ini aja Ned, lu kasih tahu taksi gue ada di mana, Ned.
Gua udah bilang, gua nggak ngeliat. Ah, ganggu aja. Net. Apa? Tolongin gue, Net. Gue nggak bisa usaha.
Kalau nggak ada taksi, Ned. Ya, ya. Mau ya? Taksi? Iya, ya. Gampang, merem. Nih, taksi, taksi, gangguin aja. Ah, korek api lo.
Orang lagi cari taksi nih, ikut campur aja ke channel lu.
Ada di sini.
Hehehe. Kakak Atem. Iya, Mirna masih jualan kue aja. Iya nih, buat makan. Tapi nggak
Apa-apalah, walaupun Mirna tetap jualan kue, tapi Mirna cantiknya nggak hilang-hilang.
Aja. Ah, ya begitulah. Kakak Tom juga makin mancung aja. Ah, yang bener. Iya, seneng liatnya. Bentar dulu, cek dulu. Kan nggak ada orangnya kok. Biasa. Mau ke mana? Loh, loh, loh. Maju sendiri itu. Nggak tahu. Kakak Tom.
Cantik ngobrol sama saya, dia cemburu. Oh gitu. Biarin aja, nggak apa-apa. Mendingan kita nonton yuk.
Layar tancep no, Haji Duloh hajatan.
Masalah dia mah ntar juga balik lagi. Oh gitu? Iya, tenang aja. Beneran? Ini saya tungguin. Nih, kita hitung ya.
Namanya Rudi. Rudi? Iya. Nama mobilnya? Iya. Rudi! Iya.
Ya, malah jauh deh.
Len. Allahu Akbar. Lu lihat taksi gue nggak? Lu lihat taksi gue nggak?
Taksi gue kabur nih, Ned. Kali lagian gini ya, Tom ya. Kalau gue ngeliat taksi lu, gue nggak bakalan ngasih.
Tahu lu. Ned, kali ini aja Ned, lu kasih tahu taksi gue ada di mana, Ned. Ah, elah, gua udah bilang gua nggak ngeliat. Ah, ganggu aja. Ned.
Tolongin gue, Ned. Gue nggak bisa usaha nih kalau nggak ada taksi, Ned. Ya, ya. Mau ya? Taksi? Iya, ya. Gampang, merem. Nih, taksi, taksi. Gangguin aja.
Korek api lo. Masuk. Orang lagi cari taksi nih, ikut campur aja ke channel lo. Udah sono.
Lagi pengang nih telinga, ya nggak apa-apa, itu bukan salah Mirna kok. Mirna cari si Rudi.
Enggak, maksudnya jangan. Enggak apa-apa, Mirna bantuin Kakak Tom ya. Mirna. Kakak Tom, udah biarin, lepasin Kakak Tom.
Udah, sekarang cariin saya supir. Saya capek Jakarta macet.
Emang ngegali apa? Nggak tahu, lagi nyari Intan deh kayaknya kontraktor kita. Oh, begitu. Cari.
Supir. Supir? Kenapa jauh-jauh nyari supir? Saya aja juga bisa nyupir.

Mobil bagus, bukan kuda. Sama aja lagi. Peul. Lu lihat oplet gue nggak? Taksi, taksi gue. Taksi? Ya. Ngapain nanya sama saya?
Taksi-taksi kamu, terserah kamu atau itu mah. Taksi saya kabur nih, saya nggak bisa usaha kalau nggak ada.
Taksi, pasti lo yang ngumpetin. Buka hidung lo. Buka hidung lo. Oh iya nggak ada. Mana ya?
Tom, kebetulan kalau gitu, kebetulan saya lagi cari supir pribadi. Mami. Kamu mau kan? Oh, boleh lah kalau
Begitu. Kalau gitu saya kasih gaji 2 juta sebulan dan kamu boleh kasbon. Ah, oke kalau begitu deal.
Jangan, Nyonya, Nyonya. Nggak usah ikut campur, nggak usah ikut campur. Ngatur kamu ah. Gaji 300.000 itu di sana. Ih. Supir taksi. Kalau begitu, saya minta DP-nya. Berapa?
Juta. 4 juta. Apa sih yang nggak buat kamu? Gampang. Saya kasih DP 4 juta setelah kamu bekerja 3
Bulan. Ya, diambilin dulu uangnya. Hah? Setelah bekerja 3 bulan, itu nggak nyampe 2 juta, Mami. Wah. Kerja.
Yang bener. Ayo kerja. Kerja yang bener gimana? Kasbon sama nyonya saya sudah tahu nyonya pelit. Ya lu kerja lo bagian.
Gua udah jadi supir. Iya. Kerja-kerja bagaimana sih? Ya.
Gimana kerja? Nih, beresin. Jangan dikotor-kotorin. No. Nyonya, nyonya. Ayo. Gua udah jadi
Supirnya bebas. Supir nggak ada buat tempel, no.
Saya mau kasbon aja deh. Ini saya kasih.
Kau ini gimana ini? Itu duit, duit. Pertolongan cuma
Ribu ah. Gak jadi aku ah. Jangan. Sabaraha tuh, sabaraha? Berapa? Itu yang biru kok, yang biru. Ah, Iya. Ini? Nih. Nah, kalau
Ini jadi nih. Begini Ki, saya minta tolong sama kamu. Pokoknya bagaimana caranya supaya si
Tom itu dipecat sama nyonya saya. Apa ketawa kau? Kamu punya ide? Ah, ada. Itu sangat mudah.
Terus. Dasar si peang hidung pesek. Goreng patut.
Pisan. Apa sih lo? Ganggu-ganggu mulu. Orang lagi tidur.
Lagi mimpi, gue nggak jadi dapet kupon nih.
Kesayangan Nyonya nih, supir kesayangannya tidur mulu, gaji gede 2 juta, malah tidur mulu. Gimana urusannya?
Oni, kamu tahu kalau supir juga manusia dan dia itu berhubungan dengan nyawa.

kamu beli bensin
Ya.
Nyonya, sendal saya sudah jelek dari dulu. Ini nih. Iya, sendal kamu jelek banget ya. Terima kasih.
Nyonya. Beli dong, ah, bikin malu aja. Ternyata bisa dibuka. Hei, maling lu. Iya.
Maling lu ya? Enggak, Bang. Keluar nggak? Keluar nggak? Iya, Aku ini keluar, ini udah keluar. Enggak. Aduh, ya bentar, bentar. Udah jelas-jelas lu maling, enggak.
Enggak. Bukan, aku bukan mau maling. Ah, bukan, Bukan. Lu kalau mau maling tuh ngomong dulu. Enak aja main masuk-masuk aja.
Ketok pintu kek, assalamualaikum kek. Aku ini bukan mau maling. Nih. Nggak usah dibikin kompromi lagi. Ya. Aduh, aduh, aduh, aduh. Aduh, aduh, ampun, ampun, aduh, ampun, ampun, ayah. Aduh. Lu sama maling jangan main hakim sendiri dong.
Kita punya aparat, kita punya hukum. Betul.
Buka dulu nih, siapa nih orangnya nih? Jangan, jangan.
Biar tahu, kalau kelihatan mukanya baru tahu kita. Aku jelasin dulu Tom.
Sebenarnya aku ini disuruh orang ini. Disuruh sama siapa? Masa disuruh orang kayak
Orang anak kecil saja. Nah. Nyonya. Ada apa ribut-ribut?
Ini Nyonya, saya sudah Nyonya, dengerin. Udah lo jangan ngomong-ngomong. Ini maling, ini maling. Ini maling mau maling mobil. Untung saya amankan Nyonya. Bener. Enggak. Aku.
Kamu amankan? Iya. Itu kan bukan tugas kamu, itu tugas Pak Satpam.